Virgil van Dijk membuat debut sempurna di Liverpool menyusul transfernya dari Southampton senilai 75 juta pound sterling atau sekitar 1,3 triliun rupiah.
Tandukannya di periode akhir pertandingan mengunci kemenangan The Reds di Derby Merseyside pada babak ketiga Piala FA di Anfield.
Derby Merseyside jilid 2 musim ini terjadi di babak ketiga Piala FA.
Duel ini ditandai dengan laga debut Virgil van Dijk dengan seragam Liverpool.
Sebuah serangan Liverpool di menit ke-34 berujung pada pelanggaran Mason Holgate terhadap Adam Lallana di kotak terlarang.
Wasit langsung menunjuk titik putih dan Kapten James Milner yang maju sebagai eksekutor sukses menaklukkan kiper Everton Jordan Pickford.
Skor 1-0 untuk Liverpool bertahan hingga turun minum.
Di babak kedua, pasukan Sam Allardyce sanggup mengejar ketinggalan tepatnya di menit 66.
Berawal dari serangan balik, tembakan kaki kanan Gylfi Sigurdsson mengubah kedudukan jadi 1-1.
Namun 6 menit jelang waktu normal berakhir, bola sepak pojok Alex Oxlade-Chamberlain sukses ditanduk Virgil van Dijk.
Bek asal Belanda ini mencetak gol di laga debutnya sekaligus mengantar tim besutan Jurgen Klopp ke babak 32 besar Piala FA.
Van Dijk yang mencatat debut sempurna mendapat sambutan meriah dari suporter tuan rumah saat laga berakhir.
The Reds yang turun tanpa Philippe Coutinho dan Mohamed Salah kini tercatat belum terkalahkan dalam 17 pertandingan terakhir mereka di semua kompetisi.